Oh iya, kayaknya udah lama nih kita nggak ngegas.
Gimana kalau kita balapan?
Kita balapan sampai gudang.
Yang paling belakangan traktir es dawet.
Eh, combro, lu kalau ngajak taruhan modal dikit, masa es dawet.
Eh, enggak.
Apaan sih kalian berdua?
Gak ada ya balapan di tempat umum.
Kita harus tertib.
Kita harus pikirin juga keselamatan orang lain.
Kalau kalian mau balapan ya di tempatnya, bukan di sini.
Banyak aturan lu ah.
Emang bakat lo jadi petugas keamanan sama ketertiban.
Hasilnya nanti nilai gue berapapun gue nggak peduli.
Yang penting ujian udah selesai dan semoga gue bisa lulus.
Jelek kek apa kek.
Berarti dapet nilai E, mau lu?
Kalau nilai gua E, gua disuruh ngulang lagi lah, nggak lulus.
Paling nggak C lah.
Biar kata jelek yang penting lulus.
Eh, kita habis spot jantung ya gara-gara ujian tadi.
Tahu lu ada apaan sih?
Ada cewek yang berantem, Boy.
Gara-gara ngerebutin lu.
Siapa yang berantem?
Gue gak tau namanya.
Sekarang mereka dipanggil Bu Cindy.
Gue yakin tuh cewek yang satunya lagi tuh si Reva.
Gak usah sok tau, combro.
Eh, lu lihat dong tuh Boy.
Langsung lari begitu nyamperinnya.
Saya nggak nyangka anak didik saya berantem cuma gara-gara cowok.
Emang cewek baru ini aja yang deketin cowok saya terus.
Eh, berapa kali ya gue harus bilang kalau gue gak ngedeketin Boy sama sekali.
Ya guanya aja yang sial gara-gara ketemu sama dia mulu.
Saya jadi emosi lagi gara-gara dia.
Kalian ini udah bikin keributan.
Sadar nggak sih kalau ini kejadian lagi?
Saya nggak akan segan-segan kasih skors buat kalian.
Saya janji gak bikin keributan lagi.
Asal nih cewek gak munculin mukanya depan Boy.
Eh, ya gue juga maunya gitu kali.
Tapi gimana, kita satu kampus.
Masa iya dia muncul terus gue harus ngilang?
Ya gue juga maunya kayak gitu dari awal kalau bisa.
Ya lo pakai cara lain kek.
Kreatif dikit bisa gak sih?
Asal muka lo gak muncul depan muka gue atau muka Boy.
Tuh, tuh, tuh, Bu. Lihat sendiri kan?
Saya mulu yang salah di mata dia.
Emang lo yang salah, masa lo gak mau disalahin sih?
Emang gue salah apa coba?
Gue udah bilang berkali-kali kalau gue gak ngedeketin Boy sama sekali.
Lo masih belum paham juga apa?
Udah cukup, cukup. Kalian mau damai gak?
Ya, saya sih mau aja, Bu, damai sama dia.
Asal dia nggak usah nuduh-nuduh saya sembarangan lagi.
Ya saya juga masih punya harga diri kali, Bu.
Saya juga gak mau dituduh ngerebut pacar orang.
Padahal naksir juga enggak, tertarik juga enggak.
Kalau kamu Sila?
Enggak deh, Bu.
Males banget damai sama cewek kayak gini.
Ntar juga pasti dia ngelakuin hal yang sama lagi.
Ah, udah diem, diem, diem, jangan berisik apa?
Jangan nguping ya, nanti kamu juga kena hukum.
Masih nggak mau damai juga?
Kalau kalian nggak mau damai, saya juga nggak apa-apa kok.
Tapi jangan salahin saya kalau saya kasih nilai E dalam mata kuliah saya.
Saya dosen komunikasi bisnis.
Dan apa yang kalian lakukan tadi?
Itu adalah salah satu contoh buruk dari kurangnya komunikasi.
Masih mau ngelanjutin berantemnya?
Kita damai aja.
Kalau kejadian ini terulang lagi, ingat apa yang saya katakan tadi.
Elah, lu.
Buru-buru banget sih.
Aja sih salah satunya, biar nggak ribut mulu. Ger, gimana mungkin?
Sama anak baru emang?
Ada perasaan juga.
Sama sekali nggak ada.
Ngapain gue suka sama dia?
Lagian masalah gue lagi banyak.
Gak punya waktu gue untuk mikirin perempuan dulu.
Kan kalian tahu sendiri.
Gue tuh masih stres banget gara-gara kejadian semalam.
Yang masa lalu mau dikenalin sama anak sahabat almarhumah nyokap lo ya? Iya.
Lu berdua penasaran? Namanya Sila. Sila. Gua tahu nama panjangnya. Siapa? Sila.
Siang gimana? So tau lu. Boy, boy.
Kayaknya lu berdua emang udah ditakdirkan berjodoh. Yan, lu dengerin gue ya.
Jadi ya udahlah, nggak usah dibahas-bahas, males.
Oh iya, kayaknya udah lama nih kita nggak ngegas.
Kita balapan sampai gudang.
Yang paling belakangan traktir es dawet.
Eh, enggak.
Apaan sih kalian berdua?
Gak ada ya balapan di tempat umum, kita harus tertib.
Kita harus pikirin juga keselamatan orang lain.
Kalau kalian mau balapan ya di tempatnya, bukan di sini.
Banyak aturan lu ah.
Emang bakat lo jadi petugas keamanan sama ketertiban.
Pusing tau gak denger kalian berdua berantem terus.
Udah kita jalan bentuk formasi.
tidak ada yang bisa kita lakukan
kita harus berhenti
kita harus berhenti
kita harus berhenti
Aku
Aku
kita harus berhenti
Aku
Aku
Aku
kita harus berhenti
kita harus berhenti
kita harus berhenti
kita harus berhenti
Aku
kita harus berhenti
Gua kejar tuh motor.
Siapa sih itu orang?